Pergi dulu ya. Dadah. Susan, Susan, Susan. Ditahan dulu.
Bitan, Bitan, Bitan ya. Ini mamanya Bobby kan bikinin makanan nih.
Makan tahu tuh Susan suka batu sama ati kebo tuh. Nah ini dibikinin nih ya Susan ya.
Susan terima ya. Perasaan tuh Bobby kalau ngasih Susan tuh bekal mulu, bekal mulu, apa nggak ada yang lain?
Gimana sih? Ya kan Bobby selain bawa bekal, bawa nama baik keluarga juga. Jadi keluarga
Bobby itu supaya dipandang baik, suka ngasih sarapan, suka ngasih makan ke anak orang.
Nah, makanya Susan harus terima ini. Ya. Apaan sih, Bob? Susan tuh nggak mau. Ini teman saya, Teman saya di situ. Apa, Mir? Astagfirullah.
Gak egois, lo gak bakal bikin nyokap lo khawatir tau. Di dunia ini gak.
Ada keluarga yang sempurna.
Bahkan bokap sama nyokap gue gak peduli sama gue. Tapi gue selalu berusaha untuk.
Lo lakuin, yaitu nyusahin mereka. Bikin mereka khawatir. Karena gue sayang keluarga gue.
Catat omongan gue, Rin. Jas hujan lo kebuang sama pembantu gue.
Lo kenapa buang jas hujan itu? Disuruh sama yang punya. Emang yang punya jas hujan itu siapa?
Namanya Roman. Enggak! Oh iya, kalau besok cuacanya hujan, jangan lupa ya pakai jas hujan dari gue.

Ada di sini? Perasaan kan kemarin udah gue buang. Apa ada yang ngerjain gue? Tapi masa iya?
Ah.
Gak mungkin. Gak mungkin. Siapa yang
Jangan, jangan jalan sendiri.
Tapi mana mungkin ada yang ngerjain gue.
Gue buang aja deh.
Sepi bener.

Jangan-jangan nanti dia bisa jalan sendiri lagi. Eh, Bob, gimana tuh? Kan kemarin nyokap lo marah-marahin lo tuh.
terus pas nyambil rumah gimana
Ya masih marah-marah lah, nyokap gue kan emang rutinitasnya marah-marah.
Dia mah kalau nggak marah kalau lagi tidur, kalau nggak lagi makan capcay daging kebo.
Nah, ada diem dah tuh.
Ah, udah, lu lagi mulai-mulai akar kelapa.
Seorang rekan. Hati ini rasa bahagia bila.
Dalam pelukan. Hai mama, romantis sekali pasangan ini.
Lagian katanya minta lepasin, ya udah Bobby lepasin.
Susan, Susan jangan nangis, Susan.
Udah ribut ribut.
Pantes aja dicuekin, lagi pacaran.
Ya parah lu nyuekin teman.
Susan, jangan suka ngemilin sirih.
Karena nanti pedih di mata.
Biarin aja mereka iri.
Dengan romansa cinta kita.
Ih, apaan sih Bob ya?
Eh, lagian siapa coba yang pacaran?
Orang Susan lagi ketakutan juga. Ah, lu.
Ketakutan gara-gara apa, ha?
Biar Bobby beri itu orang pakai jurus Angling Dharma.
Kalau gue bilang ke Bobby.
Boneka dari emaknya gue buang.
Ntar kalau dia marah.
Dia minta balikin duit yang 6 juta itu lagi.
Aduh, mendingan gak usah deh.
Enggak.
Gak ada apa-apa kok.
Susan mau pergi dulu ya.
Dadah. Susan, Susan, Susan.
Bitan dulu, bitan, bitan, bitan ya.
Makan tahu tuh Susan suka batu sama ati kebo tuh.
Nah, ini dibikinin nih ya Susan ya.
Susan terima ya.
Bob, perasaan tuh.
Bobby kalau ngasih Susan tuh bekal mulu, bekal mulu, apa nggak ada yang lain apa gimana sih?
Ya kan Bobby selain bawa bekal, bawa nama baik keluarga juga.
Jadi keluarga Bobby itu supaya dipandang baik.
Suka ngasih sarapan, suka ngasih makan ke anak orang.
Nah, makanya Susan harus terima ini.
Apaan sih, Bob?
Susan tuh gak mau.
Mau kamu tapi dibawa juga.
Ya udahlah, si Ayu saudaranya Wulan.
Thank you.
Ih.
Itu cuma boneka.
Susan harus.
Ntar pas pulang sekolah, kita bareng ya.
Kan gue mau ngajakin lo ke rumah sakit.
Buat jengukin Om Andika.
Lo tau sendiri kan kalau Om Andika tuh lagi sakit.
Jadi lo yakin nih beneran gak mau ikut gua ke rumah sakit?
Bukannya lo itu sahabatnya Wulan ya?
Setahu gue ya, seorang sahabat itu.
Harusnya mensupport sahabatnya juga kalau lagi down.
Pelan-pelan aja, Devon.
Dengan lo bermain cantik,
Yasmin bakalan lo kuasai.